Di restoran. Tapi keputus karena Rena muntah. Coba deh aku.
Kamu sama Mas Chandra udah balik ke rumah?
Oh udah, kita berdua udah di rumah 1 jam lalu.
Tapi sekarang Mas Chandranya lagi istirahat di kamar.
Tadi kan waktu di restoran.
Omongan kita keputus karena Rena muntah.
Iya, dia nggak enak badan.
Ah, iya, nggak apa-apa kok, aku ngerti banget.
Ya, soalnya ini juga perceraian kedua buat Nino.
Itu yang bikin aku tambah sedih, Ros.
Nino pernah menikah dua kali.
Tadi aku mau bahas soal masalah.
Tapi enak gak ya?
Padahal ini bukan urusan aku.
Aku takut malah jadi salah bicara lagi nanti.
Iya, Ros, aku masih di sini kok. Aku.
Aku dengar suara kamu.
Iya, kan tadi kamu bilang Nino udah menikah dua kali.
Terus kamu kayak heran gitu.

sebelum sama elsa

aku pernah menikah sama siapa
aku pernah menikah sama siapa
Belum sama Elsa.
Maaf ya Ros, aku dipanggil sama Mas Chandra.
Nanti kita sambung lagi ya.

Maaf ya, aku terpaksa bohong ke

Soalnya aku takut salah ngomong.

Aduh.
soalnya aku takut salah ngomong
Tanya Andin lagi.
mama pasti mau tanya andin lagi
Nanti mama dan Rena pasti cemas.
Andin udah sampai?
Andin udah sama aku ini.
Ya, ini Rena mau bicara sama Andin.
Dari tadi Rena sedih.
Terus dia nggak mau makan.
Kangen kayaknya sama Andin.
Bentar ya, ini.
Ini papa nak, bukan mama.
Tenggorokan mama sakit.
Gak apa-apa ya.
Masa sih, Pa?
Mama baik-baik aja.
Kok kemarin mama gak sakit?
Mama sakitnya baru, nak.
Kasian mama kalau.
Tenggorokan mama kan sakit.
Mama biar istirahat dulu ya.
Aku mau dengar suara mama.
Iya, ya udah.
Tapi sebentar aja ya nak ya.
Aneh, Rena belum pernah bertingkah seperti ini.
Rasanya dia begitu kangen.
Dan terus menerus kepikiran sama Andin.
Kok suara mama aneh?
Mama lagi serak, Nak.
Tenggorokan mama sakit.
Mama jangan sakit dong.
Rena jagain Oma ya.
Nurut sama oma ya, sayang ya.
Mama cepat sehat ya.
Mama sama papa jangan berantem terus.
Kalau papa galak sama mama.
Mama bilang aku aja.
Udah dulu ya, Nak.
Mama istirahat dulu.
Tapi kamu seneng kan ya?
Kalau gitu berarti sekarang Rena udah mau makan.

bisa suapin ya
Dia bilang dia mau ganti velg mobilnya, jadi ya aku temenin.
Berapa hari sih lu baru kenal sama Rafael?
Tapi lu bisa seakrab itu sama dia.
Sedangkan gua coba.
Gua kenal sama lu udah bertahun-tahun.
Aku.
Gue salah apa sih sama lu, Michi, sebenarnya?

Dari dulu gue juga tahu.
Lu kan gak suka berurusan dengan bengkel.
Tapi lu bisa nemenin Rafael ke bengkel.
Gue yang salah.
Sampai-sampai lu gak ada tantangan untuk ngedapetin gua.
Begitu mudah Michi mendapatkan perasaan dari gue.
Masa lu ditolak lagi sih sama Michi?
Cepat sembuh ya, sayang.
Iya, Tante Dokter.
Nanti jangan lupa obatnya ambil di apotik ya.
Terus jangan lupa obatnya harus di.
terima kasih dok
terima kasih dok
terima kasih dok
sampai jumpa lagi
mau gak bisa tinggal diam nih
Tumben dia nelfon.
Gue tau gue tadi salah.
Ya gue agak galak sama lo.
Tadi.
Kerjaan gue lagi banyak banget.
Kira-kira besok lu sibuk gak?
Belum ada sih.
Tapi besok sore aku praktek lagi.
Kalau begitu kita makan siang bareng ya.
Gimana? Mau nggak?
Ya udah kalau gitu sampai ketemu besok ya.
sampai ketemu besok
sampai ketemu besok
sampai ketemu besok
sampai ketemu besok
Lo gak boleh nyerah, Angga.
Lo harus semangat buat ngedapetin Michi.
Rafael doang kok, masa gue gak bisa sih?
Ada apa ya, Angga?
Kenapa tiba-tiba dia ngajakin aku jalan lagi?
Apa jangan-jangan dia itu udah nyesel cemburu?
Dan bersikap nyebelin.
Belakangan ini.